Uji coba penjualan tiket jelajah berganda sudah dilakukan PT MRT Jakarta Senin 25 November.
Namun pihak MRT mengakui peluncuran resmi baru akan dilakukan Kamis 28 November besok.
Pada hari pertama uji coba penjualan terlihat belum banyak pengguna MRT yang tertarik membeli.
Kebanyakan pengguna masih mengandalkan kartu bank yang dapat dipakai di banyak moda transportasi.
Direktur Utama PT MRT Jakarta, William Syabandar mengakui strategi penjualan masih sebatas memberikan pilihan metode transaksi kepada pelanggan.
Namun demikian, pada 2020 tiket jelajah berganda perlahan bisa digunakan di moda lain seperti kereta Commuter Line, Transjakarta, dan juga LRT.
PT MRT Jakarta menjadi yang pertama sebagai operator transportasi yang mendapatkan izin Bank Indonesia menyediakan sistem pembayaran uang elektronik.
Sebenarnya kita bersinergi ya, jadi tetap kita ngedorong yang karena masyarakat sekarang masih punya kartu bank ya. Sekarang kita menyiapkan opsi tambahan gitu.
Jadi ada kartu Jaklingko Jelajah yang kita siapkan sebagai opsi bahwa ada opsi selain kartu bank tadi gitu.
Dan opsi ini adalah opsi karena dikeluarkan oleh MRT, dia akan memberikan kenyamanan yang lebih baik karena kecepatan layanannya juga lebih tinggi.
Detik satu kartu.